Ban pinggang yang keren aja deh, Yang.
kemana tuh orang
Aku gak apa-apa kok, Eyang.
Mungkin aku lagi capek.
Kita pulang aja ya.
Aduh, Antoni, kita baru saja di sini.
Belum setengah jam.
Terusin dong sayang ya.
Aku udah mulai putus asa ya.
Udah lama banget aku latihan di sini.
Latihan Syariful juga aku pernah.
Gak ada kemajuan sama sekali, Eyang.
Kamu harus tetap positif ya sayang ya.
Kamu harus tetap semangat.
Masa-masa positif itu udah lewat ya.
Biarin aja aku ada di kursi roda.
Memang udah nasibku ada di kursi roda.
Candy, Eyang datang ke sini.
Dan sama sekali.
Tidak malu untuk mencari kamu.
Emangnya kenapa ya?
Sampai Eyang datang sini.
Eyang datang kemari untuk.
Eyang mau memberitahukan kamu bahwa.
Antoni sekarang kan sedang diterapi.
Dia sudah kehilangan semangatnya.
Untuk meneruskan terapinya, Candy.
Dan Eyang tahu.
Kamu satu-satunya yang bisa membujuk dia.
Untuk melakukan terapinya.
Untuk menemani Antoni terapi setiap hari.
Jelas bisa lah, Eyang.
Eyang kan juga udah jauh-jauh datang ke sini.
Terima kasih, Candy.
Yaudah, sedikit lagi, sedikit lagi ya.
Ayo terus, terus, terus.
Emang bisa.
Lagi.
Eyang, Eyang, aku mau minta dibeliin ban pinggang yang keren aja deh, Eyang.
Gaya mulu di.
Eyang, kalau aku beliin ini aja yang remote control yang terbaru yang nggak pakai baterai.
Langsung pakai bahan bakar aftur ya.
Eyang ke Singapura untuk apa coba?
Buat medical check up, bukan untuk shopping.
Kan shopping gitu kan bikin jiwa kita sehat ya gak sih?
Iya bener ya.
Iya deh, nanti Eyang bawain pokoknya apa yang kalian mau.
Tapi dengan satu syarat, kalian tetap cari Alva.
Si Alva kembarannya Antoni udah ketemu belum?
Iya, Ken, udah.
Semalam tuh Aldi cerita sama aku.
Katanya Antoni udah ketemu sama Alva.
Tapi Alva tuh belum mau balik ke rumah.
Soalnya dia masih perlu waktu buat mengenali dirinya sendiri.
Ya kata Antoni sih jangan dipaksa dulu.
Oh, jadi Antoni udah tahu Alva ada di mana.
Kalau gitu nanti siang aku harus ketemu Antoni.
Itu mawar apaan sih?
Kok layu kayak gitu?
Ini mawar hasil silangan Alfa, Ken.
Oh, jadi Alva itu juga jago soal mawar?
Dulunya sih dia nggak tertarik sama sekali sama Mawar.
Mungkin karena dia berusaha jadi aku.
Jadi dia kerja keras sendirian.
Sebenarnya Alva bagus sih nyilang mawar ini.
Jadi ditanamin pupuk terus cepet layu bunganya.
Makanya ini aku lagi usaha untuk nyembuhin mawar ini, Ken.
Kira-kira sekarang Alva itu tinggal di mana ya?
Waktu itu aku dengar katanya kamu udah sempat ketemu sama dia lagi ya?
Eh, aku boleh minta alamatnya dia nggak?
Aku pengen ketemu sama dia.
Iya, soalnya kan sebelumnya aku pernah deket sama dia.
Walaupun aku tuh gak pernah kenalan sama dia.

Berarti Alva.

Ada sih?
kok gak ada sih
Ya ampun, ini nggak boleh terjadi. Aku nggak boleh ketemu sama Candy lagi.
Pokoknya aku udah putusin untuk hidup jauh-jauh dari mereka semua.

Fa, Alfa, Alfa, Alfa bangun, Fa.
Tolong! Tolong! Pak, bangun, Pak.

Aku.
Sampai jumpa.
Aku